Pola pengamanan yang tepat di sejumlah daerah rawan konflik di Papua.
Yang berpotensi mengganggu pesta demokrasi 2024.
Harus segera dipersiapkan TNI Polri.
Anggota Komisi 1 Dapil Papua DPR RI, Yan Mandenas menyebut,
Antisipasi konflik menjadi hal penting dan serius.
terutama di daerah rawan konflik saat pemilu dua ribu dua puluh empat
2024. Ian menyebut Panglima TNI Laksamana Yudo Margono.
Telah memberi jaminan akan mendukung penuh upaya pengamanan.
Di sejumlah daerah konflik di Papua.
Salah satunya adalah bantuan alutsista untuk pengamanan jelang pemilu.
Dalam pergerakan untuk bagaimana kebutuhan pasukan dan operasi dan sebagainya.
Bisa digunakan bersama.
Itu sudah kebijakan Panglima TNI yang sudah kita setujui juga.
Sehingga saya pikir ke depannya nanti kita saling support.
Dan kita tentunya mengantisipasi berbagai macam gangguan keamanan di Papua menjelang pemilu.
Apalagi Danrem Biak punya wilayah kerja yang memang cukup.
Strategis ya, dan juga wilayah-wilayahnya sebagian besar adalah wilayah konflik.
Jadi ini juga harus kita support.
Danrem 173 PVP Biak Brigjen Sri Widodo mengaku.
Telah memiliki strategi untuk mengantisipasi konflik saat pemilu 2024.
Pihaknya tengah memperkuat hubungan kerjasama dengan pemerintah daerah.
Tokoh masyarakat, dan elemen penting lainnya.
Baik itu pileg maupun pilkada ya.
Nah, di seluruh Indonesia termasuk di wilayah
Papua, di wilayah kami.
Juga harus pilkada atau pileg ini, pemilu ini harus dilaksanakan dengan aman, damai, lancar.
Bagaimana caranya? Kita selalu komunikasikan dengan aparat Pemda setempat.
Forkopimda, tokoh masyarakat, kepala suku, dan lain sebagainya.
Karena ini pemilu tahun depan yang akan dilaksanakan rencana bulan Februari.
Serentak se-Indonesia, ini menentukan nasib wilayah itu 5 tahun ke depan.
pemilu korren satu ratus tujuh puluh tiga pvb membawa ke kabupaten biak
Dan Puncak Jaya.
Yang beberapa di antaranya merupakan daerah rawan konflik saat pemilu 2024.
Adapun satu Kodim tak mengawasi daerah.
Sehingga diharapkan tiap kabupaten dapat memiliki satu Kodim.